Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi pernyataan Puan Maharani soal kader PDIP langgar konstitusi.
Menanggapi hal ini, Gibran memilih untuk tidak berkomentar banyak.
Ia justru berterima kasih pada Puan dan para petinggi partai.
Dalam Rakernas PDI Perjuangan beberapa waktu lalu, Puan sambil menangis meminta maaf atas adanya kader yang tidak taat konstitusi.
Oh siap, terima kasih untuk masukannya, nggih. Terima kasih untuk Mbak Puan dan seluruh pimpinan-pimpinan partai. Terima kasih.
Sebelumnya dalam Rakernas kelima PDI Perjuangan, Ketua DPP PDIP di Jakarta Puan Maharani.
Membacakan rekomendasi partai soal perbaikan sistem kaderisasi partai.
Hal ini dilakukan atas pelanggaran atau penyimpangan kader yang terjadi pada pemilu 2024.
Namun Puan tidak menyebut nama kader yang melakukan penyimpangan.
Sehubungan dengan adanya perilaku kader partai.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik, tidak berdisiplin, dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas 5 partai menyampaikan permintaan maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Selanjutnya, Rakernas 5 partai merekomendasikan untuk menyempurnakan sistem rekrutmen, pelatihan, kaderisasi, dan penugasan partai agar apa yang terjadi.
Dengan penyimpangan perilaku kader pada pemilu 2024 tidak terulang kembali di kemudian hari.